Omnibus Law RUU Cipta Kerja yang bertujuan menggerakkan perekonomian diduga berpotensi mengancam eksistensi lingkungan hidup.
RUU ini bisa memicu persoalan di bidang penataan ruang, pertambangan mineral dan batu bara, hingga mengancam keanekaragaman hayati.
Dalam RUU ini bahkan izin lingkungan dihilangkan, diganti perizinan usaha.
Kita bahas malam ini bersama narasumber, sudah hadir di samping saya Pak Ari Sujianto, Direktur Pencegahan Dampak Lingkungan Usaha dan Kegiatan KLHK.
Pak Ari, selamat malam. Terima kasih sudah hadir, Pak Ari.
Dan juga ada Bang Reynaldo Sembiring, Direktur Eksekutif Indonesian Center for Environmental Law atau ICEL.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Saya akan menyampaikan beberapa data dulu terkait beberapa kutipan undang-undang, rancangan undang-undang.
Yang kemudian dipermasalahkan oleh teman-teman gitu ya Pak Ari ya.
Ada beberapa di antaranya kita mungkin bisa tampilkan dulu grafiknya.
Kita lihat sama-sama pasal per pasal nih.
Pasal per pasal yang dikhawatirkan bisa menjadi ancaman bagi keberlangsungan lingkungan hidup.
Pasal 23 angka 3, perubahan pasal 23 berpotensi mengerucutkan jenis kegiatan usaha wajib AMDAL tanpa pertimbangan lingkungan hidup.
Jadi ini kalau misalnya Bang Rey.
Kalau misalnya Bang Rey lihat.
Sebenarnya ada berapa pasal yang bermasalah?
Sebenarnya pasal-pasal yang bermasalah itu cukup banyak ya.
Tapi dia sebenarnya cukup krusial karena ada di dua aspek yang sangat penting.
Satu aspek pencegahan.
Jadi ada pasal-pasal terkait dengan pencegahan dampak, terkait dengan AMDAL, terkait dengan izin lingkungan, atau mungkin penataan ruang.
Dan satu lagi pasal terkait dengan pengawasan dan penegakan hukum.
Jadi dua kategori ini sebenarnya dia kalau dalam konteks undang-undang lingkungan.
Dia punya sebuah kekuatan yang luar biasa karena dia akan mengendalikan dampak.
Dan ketika dampak tidak bisa dikendalikan, ada pelanggaran-pelanggaran, maka harus ada sanksi di sana.
Dan tapi yang kedua ini yang justru sebenarnya kita lihat direduksi atau juga ada yang dihilangkan.
Yang paling krusial menurut Aisal apa?
Pertama pasti pasal yang terkait dengan menghilangkan izin lingkungan.
Itu pertama jadi catatan kita, karena memang ketika penghilangan izin lingkungan.
Maka kan sebenarnya ada sebuah.
Potensi alat kontrol bagi pemerintah untuk mengontrol dampak-dampak.
Mengkontrol resiko-resiko terjadinya pencemaran kerusakan.
Itu kan hilang karena pintu masuknya itu kan izin lingkungan dalam Undang-Undang 3
Itu pintu masuk izin lingkungan.
Yang kedua pasal mengenai AMDAL.
Pasal mengenai AMDAL ini memang dia tidak hilang.
Tapi bagi kami berpotensi, sangat berpotensi untuk direduksi.
Karena memang akhirnya normanya menjadi sangat lebih general.
Kita bicara dampak-dampak pentingnya.
Dan akan diatur lebih lanjut dalam peraturan pelaksana.
Yang kita juga belum tahu mau seperti apa.
Yang terakhir tadi itu pasal terkait dengan pengawasan.
Dan pasal-pasal terkait dengan penegakan hukum khususnya pidana.
Sekarang pidana itu udah nggak bisa lagi langsung diberikan kepada pelaku pelanggaran.
Tapi kalau misalnya saya ke Pak Ari langsung.
Pak Ari, benarkah ini mengkhawatirkan bagi lingkungan hidup?
Kalau misalnya dari KLHK sudah melihat apakah ada beberapa pasal yang sudah diantisipasi?
Jadi dalam menanggapi rumusan RUU Cipta Kerja ini.
Kita harus melihat secara utuh.
Bahwa pertama yang harus kita lihat bahwa instrumen untuk perlindungan dan pengolahan lingkungan hidup.
Itu tidak hanya izin dan AMDAL.
Jadi kalau dikatakan bahwa izin lingkungan itu dihilangkan.
Sebetulnya proses yang terjadi adalah.

Dalam hal ini berarti sebetulnya isi atau substansi dari izin lingkungan justru langsung masuk ke dalam perizinan berusaha.
Mekanisme ini sebetulnya sudah dilakukan dahulu.
jadi di pp dua ribu tujuh ratus sembilan puluh sembilan
Sebetulnya disebutkan bahwa pejabat penerbit izin usaha atau kegiatan.
Wajib mencantumkan persyaratan RKL RPL dalam persyaratan izin usaha atau kegiatan.
Tapi kemudian tidak ada yang melaksanakan itu.
Sehingga kemudian di Undang-Undang 32 2009 di create lah yang namanya izin lingkungan.
Sebetulnya seperti yang tadi oleh Bang Dodo disampaikan.
Yang paling penting untuk ini adalah pertama bahwa kelayakan lingkungan itu menjadi persyaratan go or not go-nya sebuah rencana kegiatan.
Yang kedua adalah bahwa persyaratan kewajiban lingkungan itu kemudian bisa dilakukan pengawasan dan di enforce.
Dan walaupun izin lingkungan itu dihapuskan nomenklaturnya.
Tetapi dua substansi tadi masuk ke dalam perizinan berusaha dan itu ada di pasal 37.
Di mana bahwa perizinan berusaha dapat dibatalkan apabila dalam penerbitannya tidak berdasarkan keputusan kelayakan lingkungan atau berdasarkan UKLPL.
Dan kemudian dapat dibatalkan apabila pelaku usaha tidak melaksanakan kewajiban-kewajiban yang ada di dalam persetujuan lingkungan tersebut.
Jadi sebetulnya substansinya.
Sudah masuk ke perizinan berusaha.
Dan ini punya potensi untuk justru memperkuat pelindungan dan pengelolaan lingkungan hidup.
Pada saat izin ini terpisah antara izin lingkungan dan perizinan berusaha.
Maka pada saat izin lingkungan itu dibekukan.
Jadi apabila ada pelanggaran lingkungan kemudian izin lingkungan dibukukan atau dicabut.
Sementara izin usahanya tetap ada, kegiatan tetap berjalan. Tetapi.
Kemudian diintegrasikan ke dalam perizinan berusaha.
Apabila kemudian ada pelanggaran, maka pelanggarannya bukan pelanggaran izin lingkungan.
Tapi pelanggaran perizinan berusaha.
Apakah itu artinya sanksinya akan lebih ringan ketika ini digabung, Bang Rinaldo?
Kalau saya sih sebenarnya lebih kepada taat asas dulu sih, Mbak.
Memang ketika kita berbicara perizinan lingkungan, izin lingkungan.
Maka kewenangan penerbitnya itu tentu ada di instansi lingkungan.
Dan monitoring dan enforcementnya justru juga ada si penerbit izin.
Sebenarnya kan ketika kita bicara.
Logika administrasi seperti itu kan.
Memang ketika dia secara normatif dia dipindahkan ke perizinan perusahaan.
Dan ini pasti penerbitnya mungkin, mohon koreksi Pak Ari.
Mungkin ada di BKPM atau di kementerian lainnya, bukan ada di KLHK.
pengawasannya juga berarti akan dilakukan oleh mereka
Pengawasan justru kita nggak tahu karena pasal pengawasan itu justru sekarang ditarik semua ke pemerintah pusat.
Kalau dulu nomenklatur adalah menteri, sekarang pemerintah.
Kita juga nggak tahu akan seperti apa.
Jadi memang tadi saya bilang ini berpotensi sangat direduksi.
Sangat cukup umum di dalam RUU ini.
Dan kita belum tahu sebenarnya akan seperti apa.
Cuman begini Mbak, kenapa saya merasa ini ada potensi untuk direduksi?
Sebenarnya ada catatan historis untuk itu.
Pertama-tama 2016 sebenarnya, sejak 2016.
Itu ada sebuah peraturan yang diterbitkan peraturan presiden.
Di peraturan ini pun sebenarnya.
Ketika ini tentang pembangkit listrik.
Berbasis sampah di beberapa provinsi.
Di peraturan ini pun sebenarnya.
Ketika ingin melakukan konstruksi untuk pembangkit listrik tersebut.
Dia boleh berbarengan dengan pengurusan AMDAL dan izin lingkungan.
Oke, saya potong di situ dulu.
Nanti masih ada lagi sebenarnya.
Dengan adanya tadi hal-hal yang disampaikan oleh Bang Renaldo.
Apakah sekarang soal itu, kembali soal taat asas.
Siapa yang mengeluarkan, siapa itu sebenarnya sudah dibicarakan dan sudah dibahas juga di sini?
Sebetulnya kenapa kemudian di dalam undang-undang RUU Cipta Kerja ini.
Semua ditarik ke pemerintah pusat.
Dibunyikan seperti itu.
Karena yang kita inginkan atau pemerintah inginkan adalah adanya standarisasi dalam sistem perizinan termasuk pengawasannya.
Sehingga semuanya itu akan dilakukan atau dipegang dulu oleh presiden.
Nanti kemudian berdasarkan.
PP atau Perpres akan didelegasikan apakah ke menteri atau ke gubernur dan bupati wali kota.
Sehingga pelaksanaan baik perizinan, pengawasan, penegakan hukum.
Itu akan seragam di semua daerah.
Keluhan dari pelaku usaha yang terjadi adalah penerapan perizinan dan pengawasan itu berbeda-beda.
Jadi sebetulnya sama sekali tidak ada upaya untuk tidak memperjelas siapa yang kemudian akan memberikan izin dan akan kemudian memberikan pengawasan.
Ya, dan kami akan kembali melanjutkan dialog soal Omnibus Law yang terkait.
Pasal-pasal yang terkait dengan lingkungan.
Ancaman terhadap keberlangsungan lingkungan hidup di Indonesia.
Di awal tadi kita sudah membahas beberapa di antaranya.
Satu yang saya highlight dari Bang Reynaldo adalah soal siapa di bawah aturan soal pengawasan dan pemberian sanksi.
Terkait dengan pelanggaran lingkungan ini sekarang ada dan dilakukan oleh siapa dalam RUU Cipta Kerja yang baru ini.
Tapi sebenarnya Bang Rey, ada yang ingin saya konfirmasi. Apakah betul kemudian aturan-aturan yang sekarang
Ada di RUU Cipta Kerja ini terkait lingkungan itu parameternya dikatakan.
Lebih sulit diidentifikasi atau abstrak. Betulkah itu?
Kalau sebenarnya begini, pertama-tama memang peraturan terkait dengan AMDAL gitu, dia memang dibuat lebih umum.
Saya bisa juga bilang abstrak karena kita harus memahaminya dalam peraturan pelaksana.
Jadi kita nggak tahu sebenarnya.

itu yang pertama
itu yang pertama
Tapi dalam penyusunan AMDAL juga ada beberapa masalah juga sebenarnya.
Misalnya dulu AMDAL itu pelibatan para pihaknya cukup banyak.
Pada masyarakat terdampak, organisasi lingkungan, masyarakat terpengaruh itu dikurangin.
Itu yang pertama.
Yang kedua misalnya dalam konteks tadi Pak Ari sebutkan keputusan kelayakan lingkungan.
Di RUU Cipta Kerja, keputusan kelayakan lingkungan itu hanya disampaikan kepada masyarakat melalui elektronik, sistem elektronik.
bayangkan masyarakat yang langsung terdampak di ruu cipta kerja
Di wilayah-wilayah yang tidak begitu baik kan.
Dia tidak akan tahu sebenarnya ada keputusan ini gitu.
Dan yang tadi saya sebenarnya belum selesaikan, tapi memang begini.
Sejak 2016, 2017, 2018 sampai dengan 2020, setiap tahun itu memang ada kebijakan-kebijakan yang Pak Presiden ya.
Maksud saya itu di level kewenangan presiden yang Pak Presiden susun.
Yang memang udah mulai mereduksi.
Dan bahkan sebenarnya menghilangkan secara substantif tadi instrumen-instrumen pencegahan.
Tadi saya sebutkan peraturan presiden nomor tentang pembangkit listrik tenaga sampah di beberapa tempat.
Tentang revisi rencana tata ruang wilayah nasional.
Itu mekanismenya diubah, dipermudah untuk RT RW daerah.
Kita tahu ada PPOSS nomor 24.
Itu boleh dulu secara normatif ya, pasal 38 dan junto pasal.
32, usaha boleh jalan, AMDAL dan izin lingkungan disusun belakangan.
Menteri dan Wakil Menteri ATR bilang wacana penghapusan AMDAL.
Kita lihat sekarang RUU Cipta Kerja seperti ini.
Jadi kok saya ngerasa bahwa memang ini ada sebuah desain yang memang udah disusun sejak lama.
Yang memang ingin melonggarkan.
Sebenarnya sih melonggarkan ini cukup sistematis gitu karena setiap tahun ada saja.
Dan saya sebenarnya nggak yakin.
Ini teman-teman Kementerian Lingkungan sebenarnya akan ingin itu.
Karena saya tahu nuansa Kementerian Lingkungan, proteksi terhadap lingkungan sangat kuat gitu.
Cuman ya siapa yang mendesain ini dan sekarang sudah seperti ini menjadi polemik juga.
Kita nggak pernah tahu sama sekali gitu.
Betulkah itu Pak Ari, ada pelonggaran seiring berjalannya waktu tahun ke tahun?
Jadi bukan pelonggaran, tetapi pertama adalah membuat lebih proporsional.
Dan yang kedua.
Proporsional terhadap apa?
Jadi begini, lebih proporsional itu adalah memberikan beban perlindungan lingkungan sesuai dengan dampak dari kegiatannya.
Jadi misalnya sekarang kegiatan yang wajib AMDAL itu tidak berubah.
Dengan pendekatan risk based approach sekarang itu tetap kegiatan-kegiatan yang dianggap berdampak penting.
Jadi kalau bahasa AMDAL itu berdampak penting.
jadi kalau bahasa amdal itu berdampak penting
wajib amdal tidak berubah tetap harus amdal ya
Nah, sementara yang untuk kalau di bahasa RBA itu untuk resiko menengah, itu sebetulnya dulu kita punya UKLPL.
Nah, kemudian di sini bahasanya adalah standar.
Sebetulnya konsep sejak, bahkan sejak PP 2799 kemudian di PP 27 2012, namanya UKL UPL itu adalah formulir, bukan dokumen.
Kalau AMDAL disebutnya dokumen.
Karena memang sebetulnya UKL UPL itu adalah standar.
Tetapi memang standar standar yang ada belum lengkap sehingga seolah olah sekarang UKL UPL yang ada itu ya bentuknya dokumen dan orang banyak menyebutnya bahwa itu semi AMDAL atau AMDAL mini.
Nah, itu yang kemudian menjadi beban yang tidak semestinya ditanggung oleh pelaku usaha.
Kita ingin luruskan itu.
yang kedua adalah
Yang kedua adalah sebenarnya shifting burden.
Jadi mengalihkan beban di mana sebelumnya beban untuk kajian lingkungan itu semua ditimpakan kepada pelaku usaha atau kalau bahasa amdalnya pemrakarsa.
Nah, sekarang kita ingin, kalau memang kita ingin memperlancar investasi, maka sebagian beban itu harus di take over oleh pemerintah.
Jadi konsepnya adalah kita ingin pemerintah yang kemudian melakukan hal itu.
Pemerintah daerah ya Pak?
Sementara ini di Omnibus Law dikatakan bahwa itu pemerintah pusat.
Jadi semuanya akan disediakan standar oleh pemerintah pusat sehingga kemudian nanti pelaksanaannya di setiap daerah itu akan sama.
Jadi yang kemudian kita harapkan, kita akan mempermudah investasi tanpa harus mengurangi atau mengorbankan.
Perlindungan lingkungan.
Jadi safeguardnya itu kemudian dilakukan oleh pemerintah.
Dalam penetapan saat-saat memang kemudian implikasi besar dari Omnibus Law ini, maka pekerjaan pemerintah itu makin banyak, semakin besar.
Karena kemudian sebagian beban tadi dipindahkan ke pemerintah.
Semakin banyak, Bang Renaldo, terkait ini pekerjaannya, apakah itu bisa menjamin bahwa hal-hal yang berkaitan dengan
AMDAL dan perizinan itu akan bisa semakin baik atau justru semakin sulit untuk dikontrol?
Jadi sebenarnya dulu pada saat penyusunan AMDAL gitu kan memang pemerintah juga terlibat karena kan dia yang akhirnya menyetujui dan izin juga pemerintah yang menyetujui.
Jadi memang keterlibatan juga cukup signifikan.
Dalam konteks sekarang kan semua dipindahkan ke pemerintah.
Dan coba kita bayangkan aja, kita simulasikan.
Jadi dalam konteks penyusunan AMDAL itu semua beban ditarik kepada pemerintah.
Dalam konteks monitoring dan enforcement semua ditarik kepada pemerintah.
Saya nggak begitu yakin kapasitasnya pemerintah akan cukup kuat sebenarnya untuk sebenarnya memberikan analisis yang cukup akurat, analisis yang cukup detail.
Kalau memang akhirnya itu semua beban dilimpahkan.
Memang dulu undang-undang lingkungan sekarang yang masih berlaku itu mencoba membagikan kewenangan-kewenangan itu.
Karena kita tahu bahwa memang beban itu cukup besar sehingga perlu dibagi dan memang usaha-usaha itu dia juga ada yang masuk dalam skala kabupaten kota, skala provinsi atau skala nasional.
Jadi proporsional dibagi sebenarnya.
Sekarang ditarik semua, terus saya merasa bahwa memang dulu pun pemerintah juga terlibat.
Cuma sekarang itu pelaku usaha itu saya juga nggak tahu ini kalau ini bagi saya justru malah kelonggaran Pak gitu.
Karena akhirnya beban yang sangat besar akan membuat ada potensi-potensi yang tidak, analisis-analisis yang tidak begitu akurat. Yang
Yang kedua adalah dari cerita Pak Ari tadi sebenarnya ini sepertinya masalahnya ada di implementasi.
Nantinya dan sebenarnya ini kan cerita-cerita tadi bagaimana UKL UPL yang dulu formulir berubah sekarang itu kan masalah implementasi bagi apa dalam pandangan saya.
Ini bukan masalah normatif sebenarnya.
Ketika kita hanya berbicara dengan konteks norma gitu kan, sementara kita tidak membereskan implementasi dan itu tidak terlihat sekarang dari kebijakan-kebijakan Pak Presiden.
Jadi kita bisa jadi mencoba ada sebuah diagnosis yang dan respon yang salah.
Ada masalah-masalah misalnya dalam konteks tadi kemudian berusaha.
Pasti kan selalu bicaranya misalnya birokrasi terutama di daerah-daerah yang memperlambat.
Lah itu kan apa tuh jawaban untuk itu?
Nah, ini kan normanya akhirnya di dalam konteks politik hukum.
Kalau memang tadi Pak Ari sampaikan bahwa.
Menurut Anda persoalan lingkungan tidak layak ditarik untuk menjadi salah satu hal yang dianggap sebagai.
Bagi saya tidak ada masalah besar sehingga akhirnya aturan-aturan di bidang lingkungan akhirnya harus ditarik dari RUU Cipta Kerja.
Jadi ini ada sebuah respon yang menurut saya tidak begitu tepat sebenarnya.
Sekarang kita jeda dulu, nanti setelah jeda kita juga membahas.
Dalam salah satu hal.
Yang kemudian muncul dalam RUU Cipta Kerja ini adalah berkaitan dengan larangan membuka lahan yang dengan cara bakar kemudian dihapus ya, Pak Renaldo.
Kami akan konfirmasi lagi soal itu setelah jeda.
Ya, kita kembali membahas, kita sampai sudah di segmen terakhir dialog kita terkait RUU Cipta Kerja yang berkaitan dengan
Lingkungan hidup, perubahan regulasi lingkungan hidup dan kehutanan dalam RUU Cipta Kerja.
Satu hal yang menjadi hal yang perhatian adalah larangan membuka lahan dengan cara dibakar dihapus.
Dan kemudian pemegang izin tidak lagi bertanggung jawab atas kebakaran hutan di areal kerjanya.
Hanya diwajibkan melakukan pencegahan kebakaran hutan.
Bang Reynaldo, seberapa
Besar dampak pasal ini?
seberapa besar dampak pasal ini
Dampaknya sebenarnya jelas.
Jadi ya memang kalau tadi saya bilang ada semacam desain yang sangat sistematis untuk melonggarkan di pencegahan dan melonggarkan di monitoring dan enforcement.
Terjawab di pasal ini.
Jadi kan pertama-tama ketika kita bicara pasal di Undang-Undang Kehutanan tersebut di pasal

Jadi dia kan pasal ini.

Mencoba untuk menggeser pertanggungjawaban pelaku usaha.
Yang dulu dia bertanggung jawab untuk areal konsesinya.
Sekarang seolah olah dia hanya bertanggung jawab jika dia gagal atau lalai dalam mengendalikan dampak atau dalam pencegahan-pencegahan.
Jadi ada persyaratan yang dimudahkan bagi pelaku usaha dan persyaratan yang sulit bagi negara jika ingin melakukan semacam penegakan hukum.
Karena hanya diwajibkan untuk melakukan pencegahan.
Jadi pasal ini akan, kalau dulu kan memang dia langsung bertanggung jawab saja.
Karena memang bagi kami masuk akal.
Satu, dalam konteks pembuktian hukum memang itu dibenarkan.
Ada mekanisme seperti itu.
Yang kedua memang kita bicara usaha-usaha di sektor kehutanan itu skalanya luas gitu ya.
Jadi memang skala luas dan dampaknya luar biasa.
Sehingga pasal yang ketat seperti ini kita sebutnya sebagai strict liability, tanggung jawab mutlak.
Itu wajar untuk diterapkan.
Itu yang pertama. Yang
Tapi menjadi lebih.
Akal lagi ketika.
jadi kita harus mengingatkan

Mohon maaf. Jadi tadi di Undang-Undang Kehutanan, sekarang Undang-Undang Lingkungan Hidup pun larangannya juga dihapus.
Walaupun itu semuanya.
Tapi maksud saya akhirnya larangannya dihapus.
Larangan membakar lahannya dihapus.
Larangan membakar lahannya dihapus.
membuka lahan dengan cara dipasang
Dan yang lebih saya melihatnya ini kok semacam ada tadi itu ya.
Semacam ada sebuah sistem desain yang sangat sistematis.
Di undang-undang kehutanan di.
Dilonggarkan.
Di undang undang lingkungan itu dihapus.
Kemudian yang bagi kami akan menjadi sangat mengerikan dampak bagi masyarakat.
Terutama masyarakat masyarakat adat.
Karena kan pasal 69 itu memberikan pengecualian bagi kearifan lokal.
Bagi peladang-peladang tradisional yang berpindah-berpindah.
Nah, ketika tadi larangan sudah dihapus,
Diperlonggar di undang-undang kehutanan.
Maka kan mempermudah atau menyulitkan pembuktian.
Pertanggungjawaban bagi korporasi.
Tapi bisa saja dialihkan.
Dan itu sangat besar karena banyak sekali catatan-catatan terhadap itu.
Mengalihkan pertanggungjawaban itu kepada masyarakat masyarakat lokal.
Jadi kita melihat nanti mungkin akan ada jawaban bahwa.
Oh tidak kok, penegakan hukum tetap berjalan dengan baik.
Ya sasarannya bukan lagi kepada kejahatan yang terorganisir.
Kepada korporasi-korporasi yang bahkan selama ini justru itu yang disasar juga.
Oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Ke masyarakat nanti yang sebenarnya dia harusnya dilindungi.
Nah, bagaimana dengan ini Pak Ari, ketika kemudian pasal ini sekarang dihapus,
Selama ini yang selalu dilakukan oleh KLHK.
Mengejar kejahatan korporasi.
Sudah ada beberapa yang difonis bahkan.
Ketika ini dihapus.
Lalu bagaimana memastikan mereka yang membuka lahan dengan cara dibakar?
Itu harus bisa dan mau bertanggung jawab.
Tidak ada sama sekali menghapus larangan untuk membuka lahan dengan cara membakar.
Jadi itu di pasal 69 huruf H.
Yang dihapus itu.
Jadi pasal 69 ayat 1 huruf H.
Yang dihapus itu adalah ayat 2-nya.
Di mana di ayat 2 itu disebutkan.
Bagi ayat 1 huruf H.
Apabila dilakukan oleh masyarakat.
Dalam rangka tradisional dan sebagainya.
Nah, justru yang dihapuskan itu.
Berarti justru kita memastikan.
Bahwa tidak ada lagi.
Cara membuka lahan dengan membakar.
Baik untuk korporasi besar.
Maupun untuk masyarakat.
Memang kemudian yang jadi masalah adalah bagaimana kita caranya.
Mengedukasi kepada masyarakat masyarakat tradisional.
Untuk bisa melakukan pembukaan lahan dengan metode metode.
Karena sebetulnya kalau kita lihat dari data-data kebakaran hutan dan lahan yang kita punya.
Banyak titik-titik api itu justru yang berada di luar area yang berizin.
Nah, itu berarti kemudian tidak dilakukan oleh korporasi.
Mungkin berlindungnya adalah di ayat 2 tadi.
Maka dengan dihapuskannya pengecualian.
Kita mengharapkan baik untuk korporasi maupun masyarakat.
Itu tidak melakukan dengan.
Jadi sebetulnya yang benar adalah itu.
Kami sama sekali tidak ada yang mencoba untuk menghapuskan pelarangan itu.
Justru memperkuat pelarangan untuk melakukan pembukaan lahan dengan cara membakar.
Oke, jadi sama sekali tidak ada aturan itu.
Termasuk juga aturan soal, saya mau konfirmasi lagi.
Termasuk soal aturan tidak ada hukuman.
Terkait setelah tindakan dilakukan.
Tapi kemudian yang bisa muncul adalah.
Pada saat pencegahan.
Jadi diwajibkan melakukan pencegahan itu saja.
Jadi perubahan frasa bahwa tanggung jawab untuk kebakaran hutan di korporasi itu.
Kemudian diganti dengan pencegahan.
Sebetulnya harapannya adalah justru kita ingin ke lebih hulu.
Bahwa tanggung jawab untuk mencegah kebakaran itu.
Mulai dari pencegahan.
Seolah kalau kemudian tanggung jawab itu.
Rumusan yang ada sekarang.
Maka kemudian tanggung jawab itu apabila terjadi kebakaran.
Maka dengan tanggung jawab itu berupa.
Maka mulai dari pencegahan itu sudah.
Sudah menjadi tanggung jawab.
Sehingga harapannya justru kita akan fokus atau berkonsentrasi ke pencegahan.
Bukan ke pemadaman.
Kalau kemudian yang sekarang ini.
Seolah olah kan kemudian pada saat terjadi kebakaran.
Kemudian ada hukuman.
Kita ingin menjadi lebih hulu lagi.
Kita ingin bahwa semua orang itu melakukan pencegahan.
Supaya tidak terjadi kebakaran.
Nah, sekarang kalau misalnya setelah ada kebakaran.
Itu diikatnya bagaimana?
Menggunakan undang-undang yang mana?
Pencegahan saja sudah.
Apalagi kalau kemudian terjadi.
Kalau terjadi kan berarti pencegahan yang dilakukan tidak efektif.
Tapi sebenarnya saya mencoba menanggapi begini.
Pertama memang ketika kita bicara hukum.
Kita bicara sanksi.
Maka sebenarnya bicara keadilan itu memang tidak.
Jadi bukan berarti kalau kita menghapus larangan untuk masyarakat.
Menghapus larangan pengecualian.
Maka sebenarnya itu fair untuk korporasi.
Kita melihat bahwa memang masyarakat masyarakat yang ada di kawasan hutan.
Di dekat dengan kawasan hutan.
Mereka juga adalah pedagang-pedagang tradisional.
Mereka punya hukum adatnya sendiri.
Dan itu sudah eksis sejak lama.
Nah, ketika memang mereka akhirnya dipaksa untuk mengubah kearifannya lokalnya.
Itu sebenarnya bagi saya adalah sebuah bentuk pelanggaran hak asasi manusia juga.
Karena mereka kan sudah melakukan dengan cara turun temurun.
Itu yang pertama.
Yang kedua, sebenarnya pasal 49 tadi Pak Ari bilang mau fokus di pencegahan.
Kita bicara sekarang bicara lagi-lagi ke politik hukum.
Kenapa pasal yang sudah bagus ini, yang bahkan KLHK juga menggunakannya gitu kan.
Dan selama ini Tidak kalah di pengadilan. Iya, benar, benar. Kenapa?
Dan ratusan miliar kok negara menang gitu.
Kalau buat kerugiannya lingkungan apa kebakaran hutan.
Jadi kenapa sampai triliun bahkan.
Kenapa itu akhirnya mau diubah?
Jadi niatannya itu seperti apa kalau kita bicara politik hukum kan?
Kita baca normanya perubahannya itu pasal 49 Undang-Undang Kehutanan.
Memang dia pada dasarnya adalah memberikan syarat yang lebih sulit untuk pembuktian.
Untuk menjerat korporasi.
Itu dalam perspektif saya gitu.
Jadi tadi berbicara penghapusan terhadap larangan.
Sebenarnya itu akhirnya bagi saya sih sebenarnya ya itu malah mempermudah menjerat masyarakat.
Jadi kalau misalnya menurut Anda niatannya apa sekarang?
Niatannya sebenarnya lebih pertama menggeser pertanggungjawaban.
Tadi Pak Ari sebenarnya sudah sampaikan bahwa banyak kebakaran di luar konsesi.
Tapi kebakaran di luar konsesi bukan berarti bahwa sebenarnya pelakunya bukan si korporasi.
Banyak modus yang terbukti di pengadilan.
Kesengajaan untuk itu.
Seperti itu kan.
Dan yang jadi pergeseran pertanggungjawaban dari korporasi kepada masyarakat.
Kasihan sekali masyarakat ini gitu kan.
Yang kedua sebenarnya bagi saya di sini adalah bentuk apa ya, semacam bentuk negara yang harusnya negara itu punya sebuah respect ya.
Dan menjamin masyarakat masyarakat menjalankan kearifan lokalnya.
Dan itu sebenarnya alasan itu ada dalam risalah sidang penyusunan undang-undang lingkungan.
Kenapa muncul pasal untuk masyarakat?
ya alasan itu melindungi
Untuk melindungi itu gitu.
Kok tiba-tiba sekarang dihapus gitu.
Jadi saya kok malah yakin ini yang bisikinnya Pak Presiden ini, saya yakin lah bukan dari KLHK.
Tapi ada pihak-pihak tertentu yang memang ingin mempercepat investasi dengan cara apa pun.
Tapi mereka nggak bisa dijerat.
Atau sangat sulit dijerat karena sudah dilonggarkan instrumen pencegahannya, izinnya, amdalnya.
Kemudian ketika mau di enforce dan dimonitor juga pembuktian-pembuktian juga lebih sulit.
Oke, Pak Ari, terakhir dari Anda.
Dengan ada RUU ini, seberapa yakin sebenarnya KLHK bahwa kondisi lingkungan hidup tidak akan berpengaruh banyak dari RUU ini?
Harapannya memang seperti itu.
Jadi seperti saya sampaikan di awal tadi, kita akan lebih banyak menggunakan instrumen-instrumen yang lain.
Dulu instrumennya misalnya hanya terfokus di AMDAL.
Hmm.
amdal itu ada
Pada saat di level project, maka kemudian dampak kumulatif akibat kegiatan yang terkumpul di satu area.
Itu akan sulit untuk dideteksi.
Sehingga sebetulnya ada instrumen instrumen lain yang harus diperkuat.
Seperti misalnya KLHS, tata ruang, itu yang kemudian harus diperkuat.
Saya selalu menganalogikan misalnya AMDAL itu ditempatkan sebagai penjaga gawang.
Kalau kemudian 10 pemain yang lain tidak berperan, ya pasti jebol.
Nah, dengan RUU ini harapannya justru instrumen-instrumen lain juga ikut diperkuat.
Jadi mulai dari hulu sampai ke hilir.
Itu sebetulnya harapan dari.

Baik, kita lihat nanti.
Seperti apa saat ini bolanya di DPR.

Kemudian rakyat masih punya suara untuk bisa mengubah beberapa pasal ini.
Bang Renaldo, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Pak Ari, terima kasih banyak sudah bergabung malam.

Indonesia Prime News segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.